Kami ajak Anda untuk melihat langsung rangkaian ibadah haji bersama anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo di Arab Saudi.
Selamat siang waktu Jakarta. Assalamualaikum, Alfian.
Apa saja rangkaian kegiatan ibadah jemaah haji hari ini dan bagaimana kondisi jemaah di sana?
Terkait dengan rangkaian ibadah yang dilakukan. Dengan rangkaian yang dilakukan pada hari ini, bahwa hari ini kita sedang berkeliling untuk melihat lokasi di mana kita nanti akan melakukan wukuf di Arafah.
Kemudian mabit di Mina dan sebagainya, kemudian melempar jumroh dan sebagainya.
Sehingga kita diberikan penjelasan lebih lengkap agar kita nanti bisa tahu rangkaian ibadah yang akan kita lalui dari mulai wukuf di Arafah sampai dengan melempar jumroh.
Jadi sejumlah calon haji.
Jelaskan terkait dengan berbagai macam rangkaian yang nanti akan dijalani.
Selain itu juga saat ini kita sedang berkeliling lagi untuk mengetahui kira-kira apa lagi yang berbagai macam ibadah apa lagi yang bisa kita lakukan.
Di hari ini misalnya saya rencananya akan melakukan tes yang kedua.
Sehingga nanti akan mampir di tempat pengambilan miqat.
Kemudian nanti kita baru akan kembali lagi ke kota Mekah menuju ke Masjidil Haram.
Untuk melakukan umroh yang kedua.
Sementara itu kalau kita bicara terkait dengan kondisi jemaah haji Indonesia, saya juga mendapatkan data dari Siswohat bahwa sampai dengan pukul 9 waktu Mekah, Arab Saudi,
Jumlah jemaah calon haji yang sudah wafat mencapai 109 jemaah.
Dan seperti yang saya informasikan sebelumnya bahwa penambahan ini dikarenakan memang di tahun ini.
Ini calon haji asal Indonesia memang banyak yang sudah berusia lanjut.
Dan memang yang wafat berada pada kisaran usia 65 tahun ke atas.
Selain karena memang usia yang sudah lanjut, kemudian para jemaah calon haji yang wafat ini memang sudah menderita.
Sejumlah penyakit misalnya seperti hipertensi, kemudian jantung, dan sebagainya.
Tapi ada juga jemaah calon haji yang wafat karena memang dehidrasi.
Dan padahal sebelumnya.
Sejumlah petugas haji asal Indonesia selalu memberikan penjelasan yang lebih komprehensif begitu ya kepada sejumlah jemaah calon haji.
Agar jangan terlalu memaksakan diri beribadah di luar ruangan yang memang cuacanya begitu panas pada kisaran antara 40 sampai dengan 42 derajat Celcius.
Bagi orang yang sudah lanjut itu menjadi tantangan tersendiri.
Jadi tidak perlu memaksakan diri, lebih baik kita menghemat tenaga.
Haji masih akan berlangsung beberapa hari ke depan.
Karena nanti pada saat puncak haji, energi ekstra ini harus kita lakukan.
Karena bagaimanapun juga kita harus berjalan kurang lebih 4 kilo atau 8 kilo pulang pergi untuk melakukan lempar jumroh.
Kemudian kita harus wukuf di Arafah.
Ya, kita bermalam di Arafah.
Kemudian kita akan bermalam juga di Mina dan juga Musdalifah.
Nah, nanti artinya butuhkan energi ekstra.
Jadi diharapkan para jemaah calon haji tidak menghabiskan.
Tenaganya, tidak memaksakan diri beribadah, terutama di luar ruangan yang dengan suhu dengan cukup panas.
Baik, kami akan terus memantau kegiatan pelaksanaan ibadah haji 2023 dan tetap jaga kesehatan.
Alfian Raharjo, terima kasih.
Anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo sudah melaporkan dari Mekah, Arab Saudi.
Tetap semangat dan tetap bertugas.